Kita lagi meliput pengumpulan uang. Uang.
Uang yang tengah dihitung ini adalah uang yang dikumpulkan oleh salah seorang warga Padang.
Kaduduak Payakumbuh, Sumatera Barat, Kakek Palyuri.
Atau yang biasa disapa Biok selama 40 tahun.
Berdasarkan informasi dari seorang warga Padang Pariaman, Dani,
Kakek Biok yang sudah berumur 81 tahun ini.
Menyimpan uang-uangnya di dalam karung beras yang ditumpuk hingga memenuhi seisi rumahnya.
Uang ini disimpan mulai dari pecahan Rp100 hingga Rp100.000.
Penemuan uang ini berawal saat pihak Kelurahan Tigo Koto Diate.
Mengunjungi dan hendak melihat kondisi kakek Biok di rumahnya yang bisa dibilang tidak layak huni.
Di dalam rumahnya ternyata ditemukan tumpukan karung berisi uang ditutupi kain-kain yang berserakan.
Karena keterbatasan yang dimiliki kakek Biok,
Sebagai tunawicara dan juga tunarungu.
Banyak warga yang akhirnya turut membantu menghitung uang-uang tersebut.
Namun, karena alasan keamanan, penghitungan akhirnya dilakukan di bank setempat.
Uang yang sedikit demi sedikit dikumpulkan kakek Biok ini berasal dari upah hasil jerih payahnya mencuci piring di rumah makan.
Ataupun membantu saat ada hajatan warga sekitar.
Yang sudah dihitung 87 juta. 87-an berarti.
Sekarang ada 8 karung. Mungkin sampai seratusan? Dua karung yang uang apa lebihnya uang recehan. uang recehan Yang banyak. Oh, gitu ya. Jadi uang yang tidak laku masih banyak juga. Iya.
Jadi itu cuma baru perhitungan kita.
Siapa yang hitung kita dihitung bank lagi baru itu sah kan.
Ini 40 tahun Bu ya, selama 40 tahun berarti.
Oh, ceritanya buat apa ini mengumpulkan uangnya ini?
Dia kan rajin menolong orang ngumpulin piring di rumah makan.
Jadi dia tidak pernah minta-minta, tidak pernah.
Dia cuma belas kasihan orang.
Jadi setiap dia siap cuci piring.
Nanti dikasih orang uang.
Kita lagi meliput.
Penghitungan semua uang kakek Biok ini pun memakan waktu berhari-hari.
Lurah setempat menyebutkan total uang kakek Biok yang telah dihitung mencapai Rp162 juta.
Dari sejumlah uang koin maupun kertas yang dikumpulkan ini,
Ada juga ditemukan uang yang sudah tidak berlaku.
Seperti pecahan koin Rp25 dan pecahan Rp100 lama.
Selain itu, uang kakek Biok ini disimpan di bank untuk dijadikan tabungan.
Atas nama sang kakek yang kini hidup sebatang kara.